Markas Besar TNI mengatakan mantan Panglima TNI Jenderal Gatot Nurmantyo saat ini adalah tentara aktif.
Hal ini menanggapi pertanyaan soal isu pertemuan Gatot Nurmantyo dan Prabowo Subianto.
Untuk bergabung dengan Partai Gerindra atau bahkan maju sebagai calon presiden 2024.
Pertemuan mantan Panglima TNI Jenderal Gatot Nurmantyo dan Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto.
Mendapat perhatian banyak pihak akhir-akhir ini.
Mulai dari pernyataan Gatot yang diajak Prabowo masuk Gerindra,
Hingga pernyataan dari Gerindra soal rencana Gatot Nurmantyo maju dalam pemilihan presiden 2019.
Terhadap isu tersebut, Panglima TNI Marsekal TNI Hadi Tjahjanto dalam kunjungan kerjanya ke Gunung Kidul, Yogyakarta.
Ia menunjuk Kapuspen TNI, Maijen TNI S. Fadila untuk menjawabnya.
Tidak bisa komentar ya. Saya tujuannya adalah menjaga keutuhan wilayah NKRI dan keselamatan bangsa. Ya.
Terkait dengan Jenderal Gatot yang apa namanya memenuhi Gerindra terkait dengan rencana untuk.
Itu tanyakan ke Pak Kapus.
Kapuspen.
Sementara itu, Kepala Pusat Penerangan Mabes TNI, Mayjen TNI MS Fadillah membenarkan Gatot Nurmantyo saat ini masih menjadi tentara aktif dan belum pensiun.
Meski sudah tidak menjabat lagi sebagai Panglima TNI.
Statement Pak Gatot juga menyatakan ini. Beliau masih aktif dan.
Belum menentukan apa-apa, saya kira pernyataan beliau seperti itu.
Kalau nanti akan bergabung dengan politik, apa yang harus dilakukan?
Itu haknya beliau. Haknya beliau.
Meskipun masih aktif.
Kan tadi pertanyaannya kalau sudah.
ya itu haknya beliau
Vậy.
Beliau. Kalau sekarang saya kira beliau menempatkan.
Diri sebagai.
Tentara beliau belum menentukan apa-apa. Tapi terkait
Banyak waktu dengan Siap. Silakan.
Ada.
itu itu itu
itu itu itu
itu itu itu
Yang saya tahu beliau menemui.
Itu pada kapasitas beliau pamitan sebagai Panglima TNI.
Terima kasih kepada para pemimpin.
Gatot Nurmantyo mengakhiri tugas sebagai Panglima TNI pada awal Desember lalu.
Gatot akan pensiun pada akhir Maret ini.
Hendrawan Setiawan, Yogyakarta.